Menjelang digelarnya konser Dewa 19 di Solo pada 29 Juli 2023 mendatang,
Ahmad Dhani soan ke kantor Wali Kota Solo, Gibran Rakabuming Raka, Senin sore.
Saat sowan ke kantor putra Presiden Jokowi tersebut.
Dhani mengaku mendapat request atau permintaan lagu khusus dari Gibran.
Terkait pertemuan sendiri, Dhani mengatakan mereka hanya berbicara seputar persiapan konser.
Di mana dalam konser tersebut nantinya akan mengundang sejumlah tamu VIP.
Di antaranya Ketua DPR Puan Maharani, Menteri Pertahanan Prabowo Subianto,
Dan Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Dhani menyebut beberapa tokoh yang diundang juga telah menyatakan kehadirannya dalam konser tersebut.
Terkait request lagu dari Gibran.
Dhani mengatakan akan membawakan lagu tersebut sebagai persembahan khusus untuk Gibran.
dhani mengatakan bahwa kehadiran penyelidikan akan menjadi konser yang seperti sirkus musik
Yang I Want to Break Free tadi beneran dari Mas Gibran? Enggak juga sih. Ada kenangan apa, Mas? Kenangan apa, Mas? Ada kenangan apa lagu itu, Mas? I Want to Break Free. Pengen bebas. Memang.